Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu yang Erina sayangi, dengan senantiasa bersyukur atas segala karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkenankanlah Erina dengan rasa hormat menghaturkan sembah.
Serta terima kasih kepada Ibu atas kasih sayang yang melimpah dan bimbingannya selama ini. Tiada kata yang dapat melukiskan rasa terima kasih Erina kepada ibu yang selama ini merawat, mengasuh, dan mendidik Erina sejak dalam kandungan sampai dewasa dengan penuh kesabaran, keikhlasan, dan limpahan kasih sayang yang tidak terhingga.
Cinta dan kasih ibu yang sejak kecil Erina panggil mama merupakan anugerah terbaik Allah yang akan.
Selalu Erina syukuri dalam hati dan jiwa yang tidak dapat dibalas dengan apa pun.
Hanyalah doa tulus semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikannya sebagai amal jariah yang tak terputus pahalanya, kesehatan, kesejahteraan, dan usia yang penuh berkah anugerah.
Pada kesempatan yang sangat bersejarah ini.
Erina mohon restu kepada Mama untuk memulai kehidupan baru yang mandiri untuk menjalani kehidupan berumah tangga bersama Mas.
Kaesang.
Mohon maaf atas segala kesalahan dan semua yang tidak berkenan di hati Mama.
Semoga senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kehidupan yang penuh kebahagiaan lahir batin.
Dari segala rintangan dan cobaan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiada hentinya Ibu mengucapkan.
Syukur kepada Allah SWT.
Ibu diberikan kesempatan untuk dapat menunaikan kewajiban sebagai orang tua.
Mengantar kamu menuju rumah tangga bahagia.

Terasa waktu begitu cepat berlalu.
Masih muang.
Lahirnya dulu.
Masih berkesan perjalanan.

masa bertemu yang lucu lucu
Dan selalu membuat Ibu sangat berbahagia.
Dan terasa bersemangat.
Menjalani hidup, dan kini engkau mulai belajar hidup mandiri.
Bukanlah untuk berpisah.
Tetapi untuk tetap saling menyayangi.
Berdampingan dalam kewajiban membina rumah tangga.
Yang selama ini banyak.
Dari mulai lahir.
Dan mudah-mudahan sampai akhir hayat.
Mama tetap sayang padamu.
Dan suamimu nanti.
Sampai akhir hayat.
Tumbuhlah terus menjadi keluarga yang bahagia.
Hidup rukun bersama.
Saling membantu, penuh dengan kasih sayang.
Sifat yang terpuji.
Amar ma'ruf nahi munkar.
Dan terus bersahaja.
Menjadi putri yang soleha.
Menjadi istri yang soleha.
Istri yang

atau mengambil alihnya

Mama.
Karena masih kurang memberikan perhatian.
Lebih-lebih sepeninggal ayahmu.
Mama mempunyai banyak keterbatasan.
Kasih sayang kepada kamu.
Dad.
Ini.
Jagalah sholat lima waktu.
Dan terus istiqomah ibadah kepada Allah.
Ning urip.
Erina.

Wiwit lair ngantos benjang tembe.
Erina terus bekti.
Angger angger.
Kula.